Hadirin yang berbahagia, akan kita saksikan bersama.
Momen spesial di hari ulang tahun Tentara Nasional Indonesia ke-77.
Tampak dari sebelah kanan podium.
Dikibarkan bendera merah putih berukuran raksasa oleh helikopter Trimatra.
Dalam bentuk formasi 8 helikopter.
Yang dipimpin oleh Letnan Kolonel Penerbang Immanuel Simarmata.
Alumni Akademi Angkatan Udara tahun 2007.
Yang kesehariannya menjabat sebagai Komandan Skadron Udara 8.
Lanud Atang Sanjaya Bogor.
Hadirin yang kami hormati, terimalah salam hormat dari kami.
Bendera merah putih.
Trimatra Flight melambangkan bukti sinergitas Tentara Nasional Indonesia.
Sebagai pondasi bangsa yang kokoh dalam meneruskan tekad para pahlawan.
Dengan memastikan sang Dwi Warna Panci.
Tetap berkibar gagah di langit Nusantara tercinta.
Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Trimatra Fly.
Hadirin yang berbahagia.
Sesaat lagi kita akan menyaksikan flypass helikopter TNI Angkatan Darat.
Army Flight dalam rangka Hari Ulang Tahun Tentara Nasional Indonesia ke-70.
Datang dari sebelah kanan podium.
Dari ketinggian 800 kaki.
Army Flight terdiri dari 15 helikopter di bawah Komando Pusat Penerbangan TNI Angkatan Darat.
Akan melaksanakan flypass dengan komposisi dua elemen.
Antara lain elemen helikopter serang dengan elemen helikopter serbu.
Kapten Korps Penerbangan Muhammad Satria Matahari Nusantara.
Alumni Akademi Militer tahun 2000.
Letnan Kolonel Korps Penerbangan Bayu Setio Prabowo.
Alumni Akademi Militer tahun 2004.
Serta co-pilot dari Korps Wanita Angkatan Darat.
Letnan 1 Korps Penerbangan Tri Ramadhani.
Abiturien Akademi Militer tahun 2017.
Tepat di depan podium, berikan tepuk tangan yang meriah.
Dirgahayu Tentara Nasional Indonesia ke-70.
TNI Patriot NKRI, pengawal demokrasi untuk Indonesia Maju.
Salam Wira Amur.
Hadirin yang berbahagia, telah bersiap melintas flight selanjutnya. Formasi 5 pesawat akan kita saksikan flight pesawat angkut taktis dengan call sign Cendrawasih Flight yang terdiri dari 4 pesawat CN-295 dan 1 pesawat CN-235 TNI Angkatan Udara. Pesawat CN-235 TNI Angkatan Laut.